Ribuan guru dan pegawai honorer di Surabaya sudah 3 bulan belum menerima dana bantuan operasional pendidikan daerah atau BOPDA.
Untuk menghindari kecemburuan dengan guru pegawai negeri, sejumlah sekolah terpaksa mengeluarkan dana talangan untuk menggaji mereka.
Jika kesejahteraan guru pegawai negeri sipil sudah terjamin, nasib berbeda dialami oleh 1.500 guru dan pegawai honorer di kota Surabaya.
Mereka mengaku belum menerima dana bantuan operasional pendidikan daerah atau BOPDA untuk periode Januari hingga Maret.
Harusnya mereka sudah menerima dana itu pada akhir Januari atau awal Februari lalu.
Setiap guru atau pegawai tidak tetap di sekolah negeri, nominalnya sama dengan UMK Surabaya, yakni 3,2 juta rupiah.
Sementara untuk sekolah swasta tergantung dari jumlah siswa.
Meski belum mendapatkan honor, hal itu tidak menyurutkan semangat mereka.
Untuk tetap mengabdi. Pengennya sih seluruh GTT se-Surabaya, pengennya ya bukan ditalangi, tapi cair sesuai jadwal yang telah ditetapkan. Untuk menghindari kecemburuan antara pegawai honorer dengan pegawai negeri, pihak sekolah terpaksa menerapkan sistem subsidi silang.
Seperti yang dilakukan Sekolah Dasar Negeri Tembok Dukuh, Surabaya.
Dana operasional koperasi digunakan untuk menambal gaji dan operasional sekolah yang belum.

Ini kan ada koperasi sekolah.
Nah, untuk bulan-bulan yang seperti ini karena kebiasaannya itu biasanya Bopda atau Bosnas telat.
Jadi koperasinya modalnya itu dipakai talangan dulu.
Sementara itu, Dinas Pendidikan Kota Surabaya menyatakan.
Tersendatnya pencairan dana bantuan operasional pendidikan daerah atau BOPDA.
Akibat lambatnya input data dan revisi berkas yang dilakukan pihak sekolah.
Dinas Pendidikan mendesak.
Kepada sekolah untuk melakukan pemantauan sistem input online secara rutin.
Sehingga saat terjadi kesalahan input data dapat segera dibenahi.